Sekelompok anak di Desa Tempuran, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur.
Menunggu waktu berbuka puasa dengan bermain meriam bambu.
Meriam sepanjang sekitar 1 meter itu terbuat dari bambu ori yang lebih kuat.
Dibanding bambu lain dan bersuara sangat keras.
Anak-anak tersebut bermain meriam bambu di lokasi yang jauh dari perumahan warga.
Dengan berjalan kaki, mereka membawa meriam bambu di atas pundak.
Suara menggelegar pun terdengar bersahutan dari ujung lubang meriam bambu.
Jika suara meriam keras, anak-anak berteriak senang.
Dan jika suara yang keluar lemah atau macet, mereka menertawakan.
Awalnya saya takut, tapi seru.
Suaranya kencang banget. Asik nggak?
Di tengah pandemi virus corona, meriam bambu tetap dimainkan anak-anak desa Tempuran, Paron.
Namun mereka bermain meriam dengan memakai masker dan juga menjaga jarak.
Untuk mengantisipasi penyebaran.
Perang-perangan meriam bambu dilakukan setiap menjelang buka.
Setiap puasa mesti anak-anak itu melaksanakan meriam bambu.
Ini bahaya nggak, Mas, permainan ini?
Tidak, ini sangat, sangat tidak berbahaya.
Hanya suaranya saja menggelegar kayak meriam.
Meriam desa namanya anak-anak itu katanya.
Terus ini tadi gimana?
Ini kan masih ada wabah corona.
Ini gimana untuk anak-anak ini, Mas?
Untuk mengantisipasi ini.
Terjadinya ada wabah corona ini.
Kita membawa masker.
Kita selalu jaga jarak.
Mungkin kalau anak salah satunya itu.
Mas kena lepas itu.
Sampai dia mengulapkan kegembiraannya.
Setelah bunyi itu.
Mungkin lepas dia tidak terasa.
Gitu. Ini memang mainan tradisional.
Ya, mainan tradisional.
Meriam bambu ini biasa dimainkan setiap bulan puasa di Desa Tempuran.
Inilah salah satu tradisi yang diwariskan secara turun-temurun.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.